Konflik angkutan kota dan juga transportasi berbasis aplikasi di Bogor masih terus berdampak.
Pasca bentrok di Terminal Laladon pada hari Rabu hingga Kamis pagi warga kembali kesulitan mencari angkutan.
Awak angkutan kota yang beroperasi memilih jarak pendek lantaran khawatir masuk terminal.
Hingga Kamis pagi, sejumlah angkot hanya memilih melayani jarak pendek seperti jalur Baranang Siang ke Stasiun Bogor.
Para awak angkot yang beroperasi mengaku khawatir masuk ke terminal lantaran lokasi pasca bentrok Rabu sore kemarin masih sepi.
Sementara warga yang kesulitan mencari transportasi Kamis pagi terpaksa menumpang truk dinas milik TNI dan juga Pemda yang kembali diperbantukan mengangkut warga di Jalan Pajajaran, Kota Bogor.
Warga berharap konflik angkutan kota dan juga angkutan berbasis aplikasi ini segera mencapai titik temu.
Rencananya, pihak Muspida Kota dan juga Kabupaten Bogor akan menggelar pertemuan memediasi konflik transportasi online dan konvensional.